Tentara Amerika Serikat berpangkat mayor meninggal dunia setelah sempat hilang di Karawang, Jawa Barat.
Perwira Angkatan Darat Amerika Serikat bernama Mayor William Walker hilang sejak hari Senin.
Mayor William berada di Karawang dalam rangka survei lokasi latihan Super Garuda Shield 2024.
Korban terpisah dari rekan-rekannya dan tidak kembali ke titik kumpul usai mengecek titik penerjunan pasukan payung.
Dari pencarian tim gabungan, Saudara, Mayor William baru ditemukan hari Selasa dalam keadaan meninggal dunia di dalam hutan di wilayah Karawang.
Mayor William Walker, Saudara, perwira Angkatan Darat Amerika Serikat yang hilang dan belakangan ditemukan meninggal di Karawang,
Sempat mengirimkan koordinat lokasi terakhirnya menggunakan GPS.
Lokasinya sekitar 1,5 jam.
Jalan kaki dari posko utama.
Sejak dinyatakan hilang pada Senin pukul 2 siang, tim gabungan TNI, Polri, dan juga BPBD pun langsung melakukan operasi pencarian malam harinya.
Korban baru ditemukan meninggal pada Selasa dini hari.
Dari Hutan Dawuan, korban sudah ditemukan dan saat ini sedang dievakuasi dalam keadaan MD.
Meninggal dunia.
Kapuspen TNI Mayjen Nugraha Gumilar menjelaskan bahwa korban Mayor William ini berada di Dawan Karawang.
Untuk survei tempat pendaratan pasukan penerjun yang akan mengikuti latihan bersama dengan Super Garuda Shield 2025.
Namun korban tidak kunjung kembali ke titik kumpul hingga ditemukan meninggal dunia pada Selasa dini hari.
Mayor William, saudara, diduga sakit mendadak atau mengalami serangan jantung.
Sempat diperiksa di RSPAD Gatot Subroto, Jakarta dan telah diserahkan kepada Kedutaan Besar Amerika Serikat.
Yang ditemukan pada pukul 01.00 hari Senin atau hari Selasa dini hari dalam keadaan meninggal dunia.
Kemungkinan besar karena sakit mendadak atau serangan jantung.
Setelah kejadian tersebut, diadakan pemeriksaan di SPAD dan kemudian diserahkan ke Kedutaan Besar Amerika dan selanjutnya almarhum dikembalikan ke negaranya.
Kurang lebih demikian, terima kasih.